Sementara itu, komunitas sepeda Bandung melakukan mudik bersama dengan bersepeda.
Ya, mereka berangkat dari Bandung menuju ke Yogyakarta dan Solo.
Delapan orang dari komunitas sepeda di Bandung melakukan mudik bersama menuju Yogyakarta, Solo, dan Madiun.
Mereka start dari Bundaran Cibiru pada Sabtu pagi.
Selain ingin menghindari macet, mereka ingin menikmati hobi sambil mudik untuk bersilaturahmi dengan keluarga.
Mereka akan menempuh jalan sepanjang 470 km dalam 3 hari.
Keluarga juga ngapain sih pakai sepeda gitu.
Kita udah di Jogja jauh-jauh hari, malah nanti datangnya lama.
Biasanya saya di Bandung karena nggak punya kampung.
Jadi tahun ini saya ingin mencoba bagaimana riuhnya kemacetan perjalanan yang selama ini saya lihat di TV.
Wah, macet, macet. Kebetulan ada yang menawarkan, ayo naik sepeda, bebas macet.
Mereka membawa peralatan pribadi dan peralatan mekanik untuk persiapan.
Jika di tengah jalan.
Sepeda mereka rusak.
Selain mempersiapkan fisik, mereka juga tak ngoyo bersepeda sepanjang waktu.
Terutama kita istirahat harus cukup, Pak ya.
Sebelum kita berangkat itu malamnya itu jam 9 kalau bisa kita tidur.
Jam 9 terus bangun pagi-pagi, apalagi kondisi
kita harus bisa cekan kayuhan kita harus mantap nggak boleh terlalu ngebut lah

Mantap, nggak boleh terlalu ngebut lah. Kita gowes itu nyaman.

Untuk mudik dengan sepeda ini mereka akan bermalam di posko Gowes Mudik di Banjar dan Kebumen.
Sebelum mencapai kota tujuan.
sebelum mencapai kota tujuan
Garut.